Curah hujan yang masih tinggi di Jawa Barat membuat satu rumah di Sukabumi tergerus longsor dan ambrol bagian belakangnya.
Kondisi rumah yang terletak di bantaran Sungai Cicatih ini nyaris ambrol dari ketinggian 10 meter.
Akibat longsor ini pun membuat belasan rumah terancam dan tembok rumah mereka mengalami keretakan dan bolong.
Hujan semalaman yang mengguyur Kabupaten Sukabumi sejak Sabtu siang hingga Minggu dini hari tadi membuat tanah di Kampung Leuwi Orok, Desa Sundawenang, Kecamatan Parangkuda longsor.
Akibatnya sebuah rumah terancam ambruk karena tanahnya di tebing sungai ambrol.
Dinding rumah milik warga ini pun retak.
Selain itu, 15 rumah lainnya terancam longsor.
Pemilik rumah mengaku khawatir setiap Sungai Cicatih meluap disertai hujan deras.
Sehingga saat hujan datang, mereka pun berbondong-bondong mengungsi.
Ya, kita semuanya keluarga supaya di luar.
Untuk di luar. Ya.
Agar terjadi.
Tidak terjadi apa-apa ya Pak ya? Iya, betul.
Supaya diperbaiki aja pemerintah, ada perhatian dari pemerintah aja ini.
Yang terancam bencana longsor ini warga kami sekitar ada 15-an kalau dari rumah.
Karena mereka tinggal persis di bantaran sungai.
Ini namanya Sungai Cicatih.
Itu terjadi longsor yang mengakibatkan satu rumah dapurnya hanyut terbawa gerusan air Sungai Cicatih ini.
ini namanya sungai cicatih ini
Warga berharap adanya bantuan dari pemerintah agar memperbaiki tanah yang longsor dan mencegah longsor datang kembali.
Ahmad Fikri, Sukabumi.